Bupati Trenggalek Muhammad Nur Arifin menghadiri acara SPBE Summit 2025.
Dan peluncuran GovTech Indonesia di Istana Negara Jakarta.
Kabupaten Trenggalek masuk dalam 10 besar pelayanan digital terbaik tingkat kabupaten kota.
Trenggalek memiliki kafe pelayanan digital untuk mengintegrasikan kebutuhan publik.
Dan Arifin mengklaim masyarakat tentu enggan mengunduh aplikasi berbeda-beda untuk mendapatkan pelayanan publik.
Ia berharap nantinya dengan GovTech Indonesia akan semakin mempermudah pelayanan digital dalam satu wadah besar.
Pemerintah daerah Kabupaten Trenggalek menerapkan sistem penilaian digital dari masyarakat terhadap layanan publik.
Tertinggi Kabupaten Banyuwangi, Trenggalek masuk di 10 besar di tingkat kabupaten. Dan ya memang kita sih rasanya memang kalau dari perspektif user ya, kalau kita ngelihat saya bukan sebagai bupati tetapi sebagai user.
Kan masa sih kita mau dapat pelayanan kita harus download banyak-banyak aplikasi, mau ngurus ini di sini.
Nah, di Trenggalek sendiri kan kita sudah punya kafe pelayanan publik itu mall pelayanan publik digital.
Jadi semua kalau mau di situ akses di satu portal itu.
Nah, kemudian kalau di tingkat nasional sekarang kita lagi, Pak Menteri lagi interoperabilitas.
Untuk kemudian bisa bikin government tech yang tadi udah di launching dengan Pak Presiden.
Harapannya sih nanti makin seamless, pelayanannya makin cepat, makin gampang.